Kebakaran melanda perumahan padat penduduk di Kelurahan Tumbang Rungan, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Selasa sore.
Api dengan cepat meluas lantaran banyaknya rumah berkonstruksi kayu.
Setelah 1 jam lebih, petugas pemadam kebakaran akhirnya berhasil memadamkan api.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian kebakaran ini, namun 30 unit rumah dan dua bangunan sarang walet ludes terbakar.
Masih desas-desusnya ini katanya ada orang stres yang berkelahi di rumah itu.
Tapi tadi nanti kita tanyakan lagi dengan pihak kepolisian secara jelas.
Kasat Reskrim Polresta Palangkaraya Kompol Toduan Agulto menjelaskan sudah ada terduga pelaku yang ditangkap.
Dari hasil pemeriksaan sementara, terduga pelaku bertengkar dengan istrinya lalu menyiramkan bensin ke kasur, kemudian membakarnya menggunakan korek api gas.
Akibatnya, api membesar dan melalap rumah terduga pelaku hingga menjadi.

Kobaran api dengan cepat melahap 15 rumah yang berada di permukiman padat penduduk di Jalan Karet Pasar Baru Barat, Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Kencangnya tiupan angin serta kondisi permukiman yang berhimpitan membuat api dengan cepat menjalar ke bangunan lainnya.
Api yang membesar sempat membuat warga sekitar panik dan berupaya menyelamatkan barang berharga milik mereka.
Meski sempat kesulitan lantaran titik api berada di gang sempit.
Api berhasil dipadamkan usai 14 unit mobil damkar diterjunkan ke lokasi kebakaran.
Menurut keterangan Kasudin Gulkarmat Jakarta Pusat, Asril Rizal,
Dugaan sementara, kebakaran dipicu hubungan pendek arus listrik yang menimbulkan percikan api dan menyambar ke parabola di salah satu rumah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.